Seorang pria dan wanita di Batubara, Sumatera Utara dibawa warga ke kantor polisi akibat diduga melakukan aksi mesum di jalan.
Seakan tidak peduli dengan warga yang datang dan berkerumun melihat aksi mereka, pasangan ini tetap tidur sembari berpelukan mesra.
Bahkan pasangan ini tetap bertahan meski warga berusaha untuk melepaskan pelukan mereka hingga digiring dan diamankan polisi.
Perbuatan pasangan ini tak hanya menghebohkan warga, juga viral di media sosial.
Dengan bini dalam mobil. Amarah warga nyaris tak terbendung melihat perbuatan mesum yang dilakukan dua sejoli di dalam sebuah mobil di depan pasar yang sedang tutup di Sampang, Madura, Jawa Timur.
Kapolsek Ketapang Sampang membenarkan kejadian tersebut terjadi di wilayah hukumnya.
Menurut keterangan polisi, warga awalnya tidak menaruh curiga dengan mobil tersebut.
Namun karena terlalu lama berhenti, warga pun menghampirinya.
Awal ada mobil plat luar kota jenis Luxio yang sudah sering kali atau dapat dihitung 3 kali di tempat yang sama berhenti.
Durasi waktu lebih dari 1 jam.
Di kejadian yang ketiga, masyarakat sekitar sudah mulai curiga.
Hasil penyidikan sementara diketahui kedua pelaku bukanlah suami istri.
Pelaku perempuan yang seorang aparatur sipil negara diketahui sudah bersuami. Tim Liputan CNN Indonesia.